Saya udah tahu rahasia gue.
Apa setelah ini?
Akan bertambah lagi orang yang tahu rahasia gue.
Kebohongan gue demi kebohongan gue.
Apakah Andin akhirnya akan tahu semua rahasia ini?
Apa gue siap saat pada akhirnya?
Semuanya akan ter.
Kalau kamu masih nggak mau ngaku.
Di pemakaman Teratai Indah itu.
Dan tunjukkan di depan muka kamu.
Kasih tahu Mbak Andin kalau kamu adalah.
Tadi ada seseorang yang kelihatannya sedang mendengarkan pembicaraan Bapak.
Pa.
Ini mertua saya.
Maaf, Pak, kalau begitu saya permisi.
Penasaran.
Kenapa papa belum pulang?
Apa tadi papa dengar obrolan gue sama

Papa ada di sini.
Papa denger gak ya pembicaraan gue tadi?
Ada apa ini?
Kalian lagi bicara apa?
Aku tuh sama Al cuma lagi ngebahas soal rumah tangga ya.
Mereka kan harmonis banget tuh, Pa.
Aku tuh pengen tahu aja.
Papa tadi memang ketemuan sama Al.
Papa lihat kamu masuk.
Papa masuk lagi.
Kalau gitu kita pergi aja ya, Pak.
Pulangnya bareng sama aku aja.
Al juga ada meeting abis ini.
Iya, Pak. Hati-hati di jalan ya, Pak.
Gue masih heran.
Selama ini Elsa kan gak pernah suka sama Andin.
Kenapa sekarang dia justru minta gue lupain dendam gue sama Andin?
Dan dia minta supaya Andin gak pernah tahu kalau Roy adalah adik gue.
Untung tadi papa gak denger pembicaraan gue sama Al.
Gue gak tahu lagi harus gimana.
Apa ada yang kamu tutupin dari papa?
Enggak kok, Pak, nggak ada.
Papa seneng lihat kamu sama Aldebaran akur seperti ini.
Biar bagaimanapun Aldebaran itu sekarang sudah jadi bagian dari keluarga kita, nak.
Jadi papa harap.
Gak ada lagi ya pertengkaran di antara kalian.
Kamu menutupi dari mama kamu.
Kalau Mbak Andin itu mantan napi.
Karena di situ ada.
Rahasia besar satu lagi kan?
Adik kandung kamu kan?
Menyembunyikan sebuah rahasia besar dari semua orang.
Saya akan bongkar itu semua.
Segala sesuatu memang gak bisa disembunyikan terus menerus.
Semua pasti ada waktunya.
Sekarang Elsa udah tahu rahasia gue.
Apa setelah ini?
Akan bertambah lagi orang yang tahu rahasia.
demi kebohongan saya
akhirnya akan tahu semua rahasia ini
Gue.
Akan tahu semua rahasia ini.
Apa?

Semuanya akan terbongkar.
Udah sampai, Pak.
Kamu gak mau.
Kayaknya enggak deh, Pak.
Soalnya kasihan Mama Chandra di rumah sendirian jagain.
Paling nanti salamin buat mama aja ya, Pa.
Pak, ini uangnya, Pak.
Oh iya, makasih.
Tolong anterin sekalian putri saya.
Sampai ke rumahnya ya.
Siap.

Pa.
Tolong bantu doain pernikahan aku sama Nino ya, Pa.
Berat.
Gak.
Selalu mendoakan kamu.
Papa selalu mendoakan putri putri Papa.
Gak lupa papa selalu mendoakan.
Supaya suami kalian selalu sehat.
Dan selalu mencintai kalian.
dan selalu mencintai kalian
Papa gak bisa melihat kalian sedih.

Melihat kalian ditinggal sama suami kalian.

Ya Pa, makasih ya Pa.
Udah dong, jangan nangis ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tolong bilangin ke kasir itu meja 17 udah minta bill.
Dia kayaknya buru-buru, jadi bikin cepet ya.
Gimana? Tadi ketemu sama Al?
Udah tadi udah ketemu.
Al cerita nggak soal rahasia itu?
Jadi gini, Al bilang satu-satunya rahasia dia ke Andin adalah cuma soal bagaimana sekarang Andin kembali ngajar di Universitas Pelita Nusa.